Saudara, tiga kapal nelayan asal Filipina ditangkap di Laut Sulawesi.
Mereka ditangkap karena menangkap ikan di wilayah perairan Indonesia.
Tiga kapal tersebut langsung digiring ke dermaga Tahuna, Kepulauan Sangihe.
Bersama dengan 13 awak kapal untuk proses hukum selanjutnya.
Saudara, Kementerian Kelautan dan Perikanan kembali menangkap kapal asing di perairan Arafura.
Kapal berbendera Rusia ini, saudara, menjadi target operasi sejak satu bulan yang lalu.
Kapal ini membawa 12 ABK WNI dan 18 ABK WNA.
Kapal ini diduga melakukan pencurian ikan di wilayah perairan Indonesia.
Ini sudah satu bulan kami deteksi, kami kejar.
Bahkan sempat ke perairan Australia.
Tapi kita pastikan bahwa kita ada kerjasama juga dengan beberapa instansi terkait, APH yang lain.
Dan juga dengan pihak Australia, ABF dan APMA.
Di situ kita bisa komunikasi, memastikan kapal tersebut.
Bisa kami tangani dan alhamdulillah hari ini kerjasama atas semua instansi yang ada.
Kita bisa melakukan dan menangkap kapal Bronzeng 03.